Mayoritas anggota Komisi Hukum DPR berencana menggulirkan hak angket.
Untuk meminta KPK membuka rekaman berita acara pemeriksaan Miriam S. Haryani.
Dalam kasus dugaan korupsi KTP elektronik.
DPR berencana menggulirkan hak angket agar KPK membuka rekaman pemeriksaan.
Anggota DPR fraksi Hanura, Miriam S. Haryani.
Dalam kasus korupsi proyek KTP elektronik.
DPR menginginkan bagian rekaman saat Miriam menyebutkan 6 nama anggota DPR.
Yang disinyalir telah menekan dirinya sehingga mencabut berita acara pemeriksaan. Sekarang kita mau ke yang 15 derajat, ya. Sekali lagi
Dalam rapat kerja antara Komisi 3 dengan KPK yang digelar maraton selama 2 hari.
Anggota komisi merasa perlu mendengar langsung pengakuan Miriam kepada penyidik KPK.
Namun pimpinan KPK menolak permintaan tersebut.
Akhirnya, mayoritas anggota Komisi Hukum mewacanakan hak angket.
Untuk mendesak KPK membuka BAP Miriam.
P3 tentu dalam posisi juga menyetujui penggunaan instrumen.
Itu sepanjang bukan hanya persoalan dugaan ya adanya penekanan.
Oleh 6 anggota Komisi 3 terhadap Miriam S. Haryani.
Seperti yang diungkap oleh penyidik KPK dalam persidangan kasus IKTP.
Nah, kita intinya setuju. Nah, kalau pusat angket tentu kan perlu kita bicarakan.
Di tingkat fraksi dan partai.
Nah, hasil dari Komisi 3 itu belum kita bahas di fraksi.
Meski Komisi Hukum berniat menggulirkan hak angket.
KPK memastikan tak akan membuka rekaman.
Sebab penanganan kasus tersebut berpotensi tidak tuntas.
KPK meminta agar hak angket dan hak konstitusional.
Tidak mengintervensi proses hukum.
Kami tidak bisa membuka bukti-bukti, rekaman-rekaman.
Atau berita acara pemeriksaan.
Karena kami sekarang sedang melakukan penyidikan.
Ada dua penyidikan yang dilakukan.
Dan itu artinya ada potensi ke depan penanganan kasus iktp.
Tidak akan tuntas. Hak angket atau hak konstitusional lain.
Tidak digunakan untuk kemudian mengintervensi proses hukum.
Sebelum wacana hak angket ini,
DPR juga telah berencana melayangkan nota keberatan ke Presiden Joko Widodo.
Atas pencegahan ke luar negeri terhadap Ketua DPR Setia Novanto.
Dua langkah yang digulirkan DPR itu memunculkan anggapan.
Seolah pemberantasan korupsi oleh KPK telah mengusik kepentingan parlemen. Agus Firmansyah, CNN Indonesia. Rapat dengar pendapat bersama pimpinan KPK yang dinilai
Kurang memuaskan oleh Komisi 3 DPR membuat anggota Dewan Komisi Hukum itu mulai menggulirkan wacana hak angket. Menjadi polemik karena DPR sepertinya berkukuh menginginkan agar KPK segera membuka berkas acara pemeriksaan Miriam S. Haryani dalam
Kasus KTP elektronik. Persoalan BAP Miriam ini memang menjadi hal yang sangat menarik perhatian banyak pihak, mengingat BAP Miriam yang diduga menjelaskan aliran dana korupsi KTP elektronik.
Ke sejumlah anggota DPR akhirnya dicabut oleh Miriam.
Sementara Miriam sendiri kini berstatus tersangka.
Dalam kasus keterangan tidak benar, memberikan keterangan tidak benar.
Kami mengulasnya malam hari ini dengan juru bicara KPK Febri Diansyah.
Selamat malam Bang Febri.
Selamat malam, Mas.
Kemudian ada Oce Madril, peneliti Pusat Kajian Anti Korupsi Pukat UGM.
Selamat malam, Bang Oce.
selamat malam bang indra
Sudah hadir dan Taufiqulhadi, anggota Komisi 3 DPR RI.
Baik, saya akan langsung memulai perbincangan ini.
Tapi saya ingin menunjukkan kepada Anda untuk melihat.
Pernyataan dari pengacara atau tim kuasa hukum.
Dari terdakwa Irman dan Sugiharto yang pernah mengatakan bahwa.
BAP Miriam sebelum dicabut ini ibarat keterangan yang bisa disebut.
Diberikan oleh seorang justice kolaborator berikut ini.
Dari pertama kemudian ada dua, kalau nggak salah dua tiga kali perubahan BAP itu.
Dan sangat runtut ya.
Sangat runtut, sangat jelas penyebutan orang per orangnya, juga rupiahnya.
Walaupun hanya sekedar 3.000 US dollar, ada 5.000 US dollar.
Dari penerimaan 300 ribu US dollar itu.
Jadi itu sangat rinci.
Kemudian dia terima yang 100 dibagikan ke ini, ini, ini.
Yang 200 kapan diterima ini, ini, ini, ini.
Dan itu mengenai tanggal-tanggal.
Memang sudah diamini oleh Pak Sugiarto.
Jadi sama, sama jadinya.
Sama sebenarnya, cuman yang tidak sama mengenai jumlah.
hanya jumlahnya ya jumlahnya
Tetapi penerimaan penerimaan pemberian itu ada.
Nah, kalau melihat sepintas seperti ini.
Membaca cermat arahnya ke justice kolaborator.
Karena dia akan mengungkap apa namanya pelaku pelaku.
Karena begitu gamblang ya.
Baik, kita tunjukkan sebenarnya ada yang mengatakan bahwa begitu pentingnya BAP dari seorang Miriam S. Haryani ini.
Sebelum akhirnya memang dicabut begitu.
Saya langsung ke Bang Taufik.
Bang Taufik, kenapa sih kemudian hak angket ini yang diajukan?
Apakah memang teman-teman dari Komisi 3 itu memang berkukuh untuk ingin tahu dan KPK membuka BAP Miriam S. Haryani ini?
Pertanyaan yang menurut saya bagus.
Cuman menurut saya itu adalah tidak lengkap.
Memahami persoalan setengah-setengah.
Nah, itu menjadi masalah.
Akhirnya publik menangkap persoalan seperti itu.
Persoalan sebenarnya seperti apa?
Hak angket ini adalah bukan hanya persoalan disebutkan enam orang tersebut.
Tetapi hak angket ini kami gulirkan adalah.
Di dalam konteks Komisi 3 melakukan pengawasan terhadap KPK.
Kita harus ketahui bahwa KPK ini adalah badan khusus.
Yang tidak ada checks and balance.
Dia tidak sama dengan misalnya eksekutif, ada legislatif.
Kalau KPU ada Bawaslu dan sebagainya.
KPK tidak ada.
Sama sekali. Jadi bisa bergulir sendiri.
Bagaimana kalau misalnya.
DPR itu adalah tidak melakukan.
Pengawasan. Itu adalah tugas.
Kenapa harus angket kalau gitu kemudian pertanyaannya?
Karena ini adalah masalahnya, itu adalah masalah yang sangat besar.
Bukan hanya persoalan, kalau persoalannya adalah masalah enam orang itu saja.
Menurut saya ya masalah kecil.
Tidak perlu hak angket.
Barangkali tidak, tetapi kan banyak hal yang lain.
Kita ingin tahu misalnya, ya.
Itu kan hasil audit BPK.
Nah, di dalam itu ada 7 indikasi pelanggaran yang dilakukan oleh KPK.
Kita tanyakan benar atau tidak.
Kalau tidak, nanti tidak ada masalahnya. Jadi KPK nggak usah khawatir.
Lantas kalau salah itu dicari-cari.

Kita.
Tanyakan kenapa kemudian ada anggaran-anggaran.
Yang seharusnya diperuntukkan untuk A itu diberikan kepada C.
Kalau di dalam kasus.
Lain, lembaga-lembaga lain.
Misalnya taruhlah parpol.
Itu sudah banyak orang yang ditangkap sekarang.
Karena peruntukan yang salah.
Tetapi itu dilakukan di dalam KPK.
Kita tidak tahu apakah itu salah atau tidak.
Karena apa? DPR tidak pernah mempersoalkan selama ini.
Ini kan akan kita persoalkan di dalam hak angket ini.
Dan kemudian lagi ada hal.
Ada kejanggalan-kejanggalan yang diproses selama proses hukum berjalan itu yang dilakukan KPK.
Ada kejanggalan-kejanggalan begitu maksudnya?
Bukan di dalam konteks ini lain hal.
Due to process of law itu adalah lain hal.
Ini adalah pelanggaran yang kita indikasi pelanggaran di dalam konteks penggunaan anggaran.
Kemudian kita melihat lagi juga.
Masalah pembocoran, sprindik dan sebagainya.
Itu adalah yang dalam konteks due to process of law.
Ya kan? Benar.
Bocoran sprindik yang mana ini Pak?
Ya kan coba nanti ditanyakan kepada Pak Febri, ada nggak?
Nah, itu akan kita pertanyakan.
Yang kemudian ada bocoran-bocoran yang sebetulnya tidak perlu diberikan kepada pers.
Tetapi karena barangkali KPK ini ada hubungan dengan pers tertentu.
Itu lantas memberikan bocoran ke sana.
Itu juga terjadi, seharusnya itu tidak perlu.
Tentu ini maksudnya apa yang diduga oleh DPR?
Jadi ada misalnya seharusnya belum perlu itu adalah diberitahu kepada pers.
Kan diberitahukan nanti pers semuanya akan tahu setelah diumumkan oleh KPK.
Tetapi banyak hal sebelum itu diumumkan itu sudah tahu pers.
Pers tertentu maksudnya.
Tes tertentu, bukan CNN.
Nah, itu kita akan tanyakan juga.
Jadi banyak hal yang akan kita tanyakan di dalam konteks ini.
Karena apa? Ini sudah berkaitan dengan penegakan hukum.
Pembocoran sprindik untuk pers tertentu.
Nah, itu banyak hal yang kita pertanyakan.
Jadi masyarakat jangan berpikir. Ya.
Apalagi misalnya ini apa, expert hukum ya.
Jangan berpikir ini adalah persoalan-persoalan enam orang tersebut.
Itu banyak hal di dalam itu yang harus kita pertanyakan.
Penanganan oleh KPK terkait dengan kasus KTP elektronik tapi kan?
Tidak seperti itu.
Ya, yang dimasalahkan itu adalah bagaimana KPK menangani.
Itu adalah masalah-masalah yang saya sebutkan itu kan bukan dengan ektp.
Kalau memang itu adalah ektp adalah.
Pembocoran seperindik itu bukan terkait iktp?
Kalau ada nanti kita lihat.
Ya, ini kan mau digulirkan, Bang.
Jadi yang dimasalahkan oleh Komisi 3.
Cobalah misalnya waktu Anas dulu.
Itu kan pembocoran sprindik.
Iya ya, tapi kenapa sekarang kemudian kalau misalnya contohnya
Nah, ini kan sudah bertumpuk.
Harus kita lakukan sekarang.
Jadi maksudnya mau mengaudit KPK?
Kalau tidak kan tidak perlu ada sebuah proses.
Melalui hak angket.
Kalau cuma adalah kecil saja, kita melalui proses saja.
Saya masih penasaran nih.
Saya belum minta tanggapan dulu karena sebagai publik juga penasaran.
Kemudian kalau memang soalnya adalah secara umum.
Bukan KTP elektronik jadi angket ini ya?
Tapi terkait dengan KPK sebagai mitra kerja. Kalau ada elektrik apa.
KTP elektronik itu mungkin di dalam konteks 6 orang.
Yang disebut itu bahwa melakukan tekanan terhadap Miriam.
Mungkin salah satu poin.
Ada juga kaitannya. Jadi ya.
Kan banyak di situ.
Tapi yang pembocoran sprindik bukan KTP elektronik?
Ya kita tidak tahu, nanti kita lihat.
Ada nggak pembocoran di situ?
Nah, yang dugaan awal yang membuat kemudian harus.
Ya dengan ini.
Di dalam konteks Anas dulu kita ada indikasi.
Yang kedua, itu adalah yang saya sebutkan tadi adalah audit.
Yang dilakukan oleh BPK.
Itu adalah ada hal yang kemudian memberikan bantuan kepada anak, kepada namanya Abraham Samad, itu adalah.
Itu tidak ada di dalam, seharusnya tidak dilakukan itu.
Tetapi dilakukan juga.
Ya, kita mempertanyakan kenapa itu adalah ada bantuan kepada Abraham Samad, ya kan?
Padahal itu adalah tidak.
Padahal itu posnya untuk Abraham Samad itu adalah tidak ada.
Pada saat itunya.
Sampai ke zaman Abraham Samad juga nanti ini diperiksa.
Kita akan lakukan itu.
Ini jadi berubah nih, orang berpikirnya awalnya KTP elektronik.
Jadi kita rubah judulnya nih, polemik hak angket DPR.
Jadi umum sekali.
Jadi karena itu.
Walaupun momentumnya sekarang.
Saya sebutkan itu adalah ini adalah ada sesuatu yang salah.
Di KPK maksudnya?
Bukan ada sesuatu opini yang salah seakan akan hanya berkaitan dengan persoalan enam orang itu.
Tidak di dalam konteks itu.
Tetapi kita akan.
Kalau angket ini tentu harus luas.
Luas, tapi kasusnya tidak hanya KTP elektronik.
Jadi tidak selalu harus di dalam konteks kepemimpinan KPK sekarang ini.
Kepemimpinan KPK sebelumnya.
Jadi nggak usah khawatir.
Terhadap hal tersebut kita lihat mendudukan persoalan setepatnya.
Kalau memang itu tidak ada.
Nanti ya tidak ada masalahnya.
Ya kan itu adalah masalah hak angket.
Kan bisa dijawab oleh.
Febri ini walaupun kelihatan diam tapi sebenarnya ingin jawab dari tadi.
maaf saya potong terus ya
Silahkan Bang Febri.
Jadi saya yakin dalam 2 hari itu publik menonton semua, mengawasi semua proses itu.
Jadi prosesnya panjang ya.
Sebenarnya seperti yang dikatakan tadi, kalau itu sebuah proses pengawasan.
KPK memang datang ke sana dan posisi Komisi 3 adalah sebagai mitra kerja.
Itulah karena kita datang dan kemudian.
Dalam rapat dengan pendapat ya.
Dalam rapat dengar pendapat dan kemudian dilakukan dialog.
Nah, persoalan hak angket menurut saya, menurut kami yang datang pada saat itu tidak benar kalau dikatakan hak angket mencakup keseluruhan.
Saat di sana?
Kita lihat ada empat kesimpulan pada saat itu yang disampaikan oleh Komisi 3 DPR dan KPK tidak setuju dengan kesimpulan yang keempat.
Inilah asal mula dari semuanya.
Apa itu kesimpulan keempat?
Kesimpulan keempat, Komisi 3 DPR meminta KPK untuk membuka rekaman BAP Miriam.
Rekaman BAP Miriam yang mana gitu kan.
Ini berawal dari ketika Novel Baswedan dan dua orang penyidik KPK dihadirkan di pengadilan Tipikor dalam persidangan kasus IKTP dengan tersangka Sugiarto dan Irman.
Pada saat itu penyidik dipanggil karena minggu sebelumnya Miriam mencabut keterangan BAP.
Dan kemudian hakim sudah mengingatkan sehingga perlulah dipanggil penyidik.
Penyidik KPK Novel Baswedan saat itu mengatakan bahwa Miriam mengatakan ketika pada proses pemeriksaan dia ditekan oleh pihak-pihak tertentu.
Inilah yang tidak mau atau KPK tidak dapat membuka itu di proses persidangan di DPR.
Bukan karena kami tidak menghormati DPR.
Tentu kita menghormati lembaga DPR sebagai perwakilan dari rakyat.
Tetapi karena proses hukum sedang berjalan.
Semua informasi tersebut apakah BAP, rekaman pemeriksaan, keterangan saksi, dan yang lain-lainnya itu adalah bagian yang saling terkait dengan penyidikan yang sedang kita lakukan sekarang.
Msh sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Penyidikan kasus iktp lain dengan tersangka AA itu sedang berjalan dan kita melakukan pemeriksaan intensif.
Persidangan sedang berjalan untuk dua orang terdakwa.
Kalau kemudian pihak pihak tertentu yang namanya disebutkan di persidangan kebetulan duduk di Komisi 3 misalnya, atau duduk di DPR, atau duduk di institusi lain.
Kemudian keberatan namanya disebut di persidangan, dan kemudian kami harus mengklarifikasi bukti-bukti tersebut di luar proses persidangan.
Bukankah ke depan setiap orang kemudian bisa protes nanti namanya disebutkan di persidangan?
Nah, tentu boleh saja minta klarifikasi, tapi jalurnya adalah jalur persidangan.
Kalau hakim yang memerintahkan, tentu saja kami akan patuh.
Karena ini proses hukum yang sedang berjalan di penyidikan, ada dua tersangka dan kemudian.
Tahan dulu ya, tahan dulu Bang Febri.
Tapi kalau disampaikan oleh penjelasan dari Bang Taufik tadi adalah ini bukan soal KTP elektronik saja, itu hanya menjadi bagian.
Nah, poin-poin yang tadi itu tidak.
Itu tidak bicara soal angket pada saat itu.
Itu dibicarakan dalam rentang sekitar 2 hari proses RDP tersebut.
Benar, karena DPR kan sedang melakukan fungsi pengawasan.
Tidak ada persoalan dengan itu dan ketika ada pertanyaan tentu dijawab oleh KPK.
Dan kami pun tentu punya informasi informasi, punya keterangan klarifikasi dan pendirian pendirian terkait dengan itu.
Misalnya terkait dengan isu kebocoran.
Tadi disebutkan bahwa kebocoran itu terjadi.
Ketika draft sprindik Anas Urbaningrum pada saat itu bocor ke publik.
Itu tahun berapa?
Ketika Abraham Samad menjadi ketua dan kemudian itu dibuka sekarang.
Kemudian publik bertanya tanya juga kepada kita, kenapa itu kemudian dibuka sekarang.
Tentu kita tidak kompeten untuk menjawab itu, tapi itu sesuatu yang sebenarnya terjadi sejak lama.
Apakah ada pembocoran-pembocoran misalnya disebutkan.
Ada BAP yang bocor atau dakwaan yang bocor itu dibahas di sana pada saat itu.
Kemudian KPK menjelaskan seperti ini.
Sekitar satu minggu sebelum persidangan dimulai sebenarnya berkas perkara yang berisi sejumlah berita acara pemeriksaan dan dakwaan itu sudah tidak hanya berada di tangan KPK.
Ada pihak-pihak yang.
Iktp berarti?
Ada pihak-pihak yang memang punya hak secara hukum untuk mendapatkan dokumen tersebut.
Justru keliru KPK kalau misalnya tidak memberikan ke persidangan, ke pengadilan negeri.
Seminggu sebelumnya berkas harus didaftarkan.
Atau ke pihak kuasa hukum dari terdakwa.
Justru keliru KPK kalau tidak menyampaikan hal tersebut.
Tapi ada masukan misalnya ya ke depan memang perlu diperbaiki tentang mitigasi resiko potensi potensi kebocoran.
Oke, itu kita perbaiki sehingga fungsi pengawasan pada saat itu sebenarnya sudah.
Berjalan dan kemudian kami menerima itu dan melakukan koreksi koreksi ke depan secara sistem.
Namun ketika bicara soal hak angket, sebenarnya yang dibicarakan adalah ketika KPK tidak setuju dengan poin keempat.
Yaitu kesimpulan keempat itu yaitu Komisi 3 DPR meminta KPK untuk membuka BAP Miriam.
Itu disaksikan oleh publik saya kira karena persidangan pada saat itu terbuka untuk umum.
Hak angket itu kalau Anda yakini begitu ya? Itu yang
Yang kita catat dan itu yang disaksikan oleh publik saya kira.
Bahwa ada substansi poin-poin tertentu yang dibahas Ya, gitu. Paling tidak diyakini oleh KPK.
Yang mana sebenarnya Pak Taufik?
Boleh clear dulu tidak?
Kalau itu yang dipersoalkan memang adalah di dalam rapat dengan KPK.
Itu adalah merupakan salah satu isu yang sangat gencar dibicarakan.
Memang itu adalah agak keras.
Tetapi saya ingin tegaskan bahwasanya itu adalah pintu masuk saja.
Karena dari situ kita melihat, ya kan.
Kita tidak bisa lagi diam sekarang.
Kalau itu adalah kita berlindung di balik hukum, seperti yang disampaikan oleh Mas Ferdi tadi.
Itu hancur orang lain.
Coba bayangkan misalnya saya itu lagi jalan-jalan, tidak tahu apa-apa, kemudian ada orang mengatakan,
Itu Taufiqul Hadi itu adalah maling ayam.
Lantas masuk di dalam BAP.
Lantas saya tidak boleh kemudian mengatakan.
Coba tunjukkan kenapa saya masuk ke dalam BAP seperti itu.
Saya tidak tahu apa-apa tentang hal itu.
KPK itu berlindung di balik hukum itu.
Kemudian mengajak semua masyarakat untuk menyatakan bahwa salah itu permintaan itu.
Itu menurut saya tidak adil.
Terhadap orang yang diperlakukan secara sangat sangat kasar seperti itu.
Saya ingin beritahukan kepada Anda.
Itu betapapun itu kan mereka itu adalah pimpinan komisi.
Seperti yang namanya adalah ada Pak Bambang.
Ada Pak Desmond.
Itu adalah pimpinan komisi sebuah lembaga.
Jadi bukan atas nama dia.
Ketika itu dilakukan seperti itu sewena wena, menurut saya itu adalah ada sebuah indikasi.
Dengan kesengajaan menurut saya itu adalah dalam rangka menghancurkan.
Sebuah lembaga lain.
Kalau memang tidak, kan sudah.
Ya, itu adalah DPR.
Nah, itulah yang saya dalam kesempatan ini menyatakan kepada masyarakat.
Coba lihat persoalan ini adalah secara adil.
Itu adalah pimpinan.
Jadi wajar ketika ingin mengetahui BAP Miriam itu seperti apa.
Menurut saya gimana tidak wajar?
Orang itu sudah terkriminalisasi sekarang ini.
Sudah terbunuh karakternya.
Ini kan pembunuhan karakter.
Bagaimana orang tidak boleh meminta?
Memang itu awalnya dari pernyataan Novel di Dari pernyataan yang tidak jelas.
Kalau memang benar dia yang mengatakan.
Coba kami lihat yang itu saja.
Ketika tidak mau buka maka digulirkanlah ini ya.
Anda itu adalah mengatakan sudah dilakukan itu.
Sudah dikatakan oleh seseorang.
Lantas orang berenam ini mengatakan, coba yang bagian itu saja disampaikan kepada kami.
Kalau memang tidak mau terbuka, tertutup saja.
Tidak mau juga.
Nah, ini adalah persoalannya.
Menurut saya mereka berhak meminta.
Bagaimana itu dilakukan terhadap pimpinan sebuah lembaga.
Itu bisa dilakukan.
Apalagi terhadap masyarakat biasa yang tidak memiliki apa pun.
Itu adalah sah saja nanti dilakukan oleh KPK.
Karena itu saya tegas mengatakan ini adalah pimpinan.
Pimpinan dari sebuah lembaga.
coba anda perhatikan seperti ini
Artinya meminta bukanya itu. Nah, itulah.
Salah satu. Saja.
Minta bukanya itu hanya yang bagian itu saja.
Bagian itu saja.
Kalau tidak mau terbuka, ya tertutup saja.
Nanti kita lihat lebih detail apa yang dikatakan Novel.
Tapi kami akan segera kembali setelah jeda.
Salah satu pintu masuk.
Tadi Pak Taufik mengatakan pintu masuk untuk hak angket ini adalah ketika.
Penyidik KPK dalam persidangan menyebutkan enam nama anggota Komisi 3.
Yang diduga melakukan penekanan terhadap Miriam S. Haryani untuk mencabut berkas acara pemeriksaannya terkait dengan kasus korupsi KTP elektronik.
Berikut kami hadirkan lagi pernyataan penyidik KPK Novel Baswedan dalam persidangan.
Pada saat itu seingat saya yang disebut oleh saudara saksi ini adalah.
Lalu yang disebut juga atas nama Desmond Mahesa.
Dan satu lagi saya lupa, tapi dia sebut nama partainya waktu itu.
Terus minta penyidik membukakan di internet untuk di Komisi 3 dari partai yang disebut ini.
Dan kemudian yang bersangkutan menunjuk, oh yang ini orangnya.
Nah, itu yang kemudian kami lakukan sehingga kami tahu waktu itu jumlahnya 6 orang.
Ya, salah satu nama tadi yang disebut juga sempat kita hadirkan di meja ini untuk kami klarifikasi.
Pak Masinton Pasaribu begitu ya.
Tentu saja membantah apa yang dikatakan oleh Pak Novel, walaupun itu disebut yang menyebut adalah saudara saksi Miriam S. Haryani sebenarnya.
yang melakukan yang mengatakan bahwa
Mengatakan bahwa enam orang itu melakukan penekanan.
Sudah membantah begitu Pak Taufik.
Tetapi mengatakan tidak akan mengambil langkah hukum saat itu.
Belum akan mengambil langkah hukum ya?
Yang tepat yang disampaikan saat ini.
Jadi saya ingin pendapat Bung Oce dulu.
Anda melihat bahwa jadi memang ini sebenarnya muaranya yang kemudian angket ini digulirkan.
Saya ingin mulai dari hak angket itu sendiri ya.
Ini kan memang perlu diluruskan.
Tadi Pak Taufik juga minta masyarakat supaya memahami apa yang dilakukan.
Oleh DPR.
Kita juga ingin masyarakat memahami bahwasannya hak kewenangan pengawasan yang dimiliki oleh DPR itu terbatas.
Tidak bisa kemudian DPR menggunakan segala nomenklatur pengawasan yang ada pada DPR.
Itu untuk semua lembaga itu nggak bisa.
Maksudnya kepada KPK nggak boleh?
Hak DPR itu ada tiga.
Dan menyatakan pendapat.
Ketiga hak ini itu karakteristiknya, paradigmanya itu ditujukan kepada eksekutif.
Tandem dari DPR itu.
Bukan diperuntukkan kepada lembaga-lembaga lain.
Jadi hak angket, interpelasi, menyatakan pendapat itu sebetulnya ditujukan kepada pemerintah.
Dalam hal ini presiden maksudnya.
Dalam hal ini presiden, kekuasaan eksekutif ya, presiden, bisa menteri, dan seterusnya.
Lebih spesifik lagi objeknya.
Itu adalah kebijakan.
Pelaksanaan dari undang-undang, kebijakan pemerintah.
Kemudian di setiap hak tadi itu ada unsur-unsurnya.
Interpelasi berbeda dengan angket.
Angket berbeda dengan menyatakan pendapat.
Jadi saya ingin mengatakan begini.
DPR ini kan adalah lembaga yang memproduksi undang-undang, paham hukum, dan seterusnya.
Jadi jangan sampai juga DPR menunjukkan penggunaan hak yang keliru.
Menurut Anda ini keliru?
Keliru, keliru besar. Ini keliru.
Ini nggak perlu lagi kita jelaskan terlalu pakai.
Lebih baik Anda jelaskan biar masyarakat tahu.
Pertama begini, ada perbedaan antara ketiga hak itu ya.
Kalau hak interpelasi itu Di mana dijelaskan perbedaan itu, di mana dijelaskan? Interpelasi itu intinya adalah meminta keterangan pemerintah.
Kebijakan pemerintah yang strategis dan seterusnya.
Kalau angket, angket itu sebetulnya lebih merupakan ini adalah kewenangan yang agak lebih keras sebenarnya.
Kewenangan yang sifatnya kalau saya membahasakan mungkin masuk kepada penegak hukum.
Bandingkan apa dengan keras, lebih keras?
Di mana bisa kita bedakan bahwasanya itu lebih keras.
Angket itu adalah kewenangan.
Jangan Anda mengarang-arang maksud saya.
enggak enggak mengarang ini berdasarkan undang undang
Itu saya tahu juga undang-undang.
Karena itu tidak ada penjelasan undang-undang seperti itu, tidak ada.
Gantian dapat dijawab.
Nanti Anda tunjukkan undang-undangnya.
Jadi hak melakukan penyelidikan atas sebuah kebijakan pemerintah yang bersifat strategis, penting, berdampak luas kepada masyarakat.
Yang diduga melanggar hukum atau melanggar peraturan perundang-undangan.
Jadi ada unsurnya.
Pertama, ini adalah hak untuk penyelidikan.
Satu, pernah dilakukan untuk Senturi, BBM, mafia pajak, dan seterusnya. Banyak sekali.
Angket ini. Yang terkenal mungkin Senturi.
Hak untuk melakukan.
Ya. Kemudian terhadap sebuah kebijakan pemerintah yang penting, yang strategis, berdampak luas kepada masyarakat.
Yang diduga bertentangan dengan peraturan perundang-undangan.
Jadi tujuannya adalah mengkritisi kebijakan pemerintah yang penting 100.
Sebelum sebelumnya itu sesuai, pas itu?
Enggak, ini saya jelaskan dulu unsurnya.
Berdampak luas kepada masyarakat.
Dan kebijakan itu diduga bertentangan dengan peraturan perundang-undangan.
Untuk KPK nggak ada yang sesuai.
Nggak ada yang sesuai.
Itu untuk pemerintah satu.
KPK ini lembaga penegak hukum.
Tandemnya bukan DPR.
Tandem KPK itu adalah pengadilan.
KPK bekerja untuk pengadilan.
KPK bukan bekerja untuk.
Kalau Komisi 3 tadi merupakan mitra kerja.
ya ini kan mitra
Tidak ada relasi yang sifatnya khusus antara DPR.
Anda ini jelaskan kepada di mana undang-undang yang mengatakan seperti yang Anda katakan tadi.
Ada di Undang-Undang MD.
Coba sebutkan kepada saya.
Mt 3 itu saya sudah baca.
Nggak ada yang menjelaskan seperti itu.
Anda ini jangan mengarang-arang.
Bagaimana Anda menjadi
Ini nggak mengarang, ini nggak mengarang, ini nggak mengarang.
Coba Anda jelaskan di mana pasal berapa.
coba lihat kalau misalnya bawasannya
bapak silahkan buka sendiri situs
Bahwasanya itu adalah angket itu tidak boleh digunakan terhadap KPK.
Ya itu tadi pengertian angket.
Enggak, jangan pernah, enggak ada pengertian di sana.
Ada nggak pasalnya?
Coba Anda tunjukkan. Coba Anda lihat.
Pengertian hak angket menurut undang-undang.
coba lihat kalau memang tidak boleh terhadap kpk
Nah ini situs DPR.
Coba Anda sebutkan misalnya tidak boleh terhadap KPK.
Oh, maksudnya terlek melarang maksudnya?
Yang melarang DPR tidak bisa melakukan.
Kan adalah penafsirannya.
Hak angket itu penyelidikan satu.
Ya kalau penyelidikan adalah dilakukan adalah terhadap semua.
Dia akan melakukan pengawasan terhadap hal tersebut.
Jadi maksudnya tidak bisa di KPK.
Tapi di aturannya tidak ada maksudnya.
Letterlek.
Itu kan hanya penafsiran.
Penafsiran seorang ahli hukum dari Pukat ini.
Kalau ada dari orang lain itu, Pak.
Barangkali bisa.
Itu kan hanya Beda tafsir.
Ya terserah saja ya.
tapi ini penafsiran saya
Itu ini penafsiran saya.
Penafsiran yang menurut saya salah kaprah dan salah total.
Undang-undang yang saya baca. Kecuali undang-undang kita beda.
Anda ini menjadi seorang ahli pengamat masalah hukum tata negara. Begini, kalau kemudian.
Anda itu menjudge begitu.
Kalau kemudian DPR.
Kalau itu adalah ahli hukum.
Saya ingin mengatakan hukum itu adalah dia berbicara pasal.
Yang kampungan seperti ini.
Saya nggak bisa penafsiran.
Ini saya bicara definisi.
Sudah sebutkan.
Kalau memang terhadap KPK tidak boleh.
Sebutkan kepada saya.
Karena tujuan hak angket itu kepada pemerintah.
Kebijakan Ada pasal enggak? Coba sebut.
Kan MD3.
Anda sebutkan, sebut.
Ini saya ambil dari situs DPR.
Coba sebutkan bahwa pasal ini mengatakan bahwa hak angket tidak boleh digunakan.
Harus letterlijk begitu?
Karena itulah pasal.
Ini sebentar saya cari ya.
Sebentar saya cari ya.
Jadi satu penyelidikan.
Jadi DPR ini.
DPR ini kalau hanya meminta.
Meminta informasi kepada KPK.
Itu bukan penyelidikan namanya.
Jadi saya ingin mengatakan begini, Pak Taufik.
Jangan emosi anu dulu.
Tidak, maksud saya.
Jangan kemudian itu adalah berbicara seperti itu.
Itu berbahaya sekali saya mengatakan.
Taufik bisa mengklarifikasinya setelah.
Biar tidak saling berpotongan. Boleh KPK.
Boleh DPR menggunakan pengawasan.
Tetapi gunakanlah instrumen yang benar.
Tidak perlu hak angket boleh jadi.
Apa instrumen yang benar?
Kan dia berhak mengawasi.
Kemarin cukup.
Ini bukan dalam rangka pengawasan.
Enggak, ini saya ingin tanyakan.
Hak angket ini bukan pengawasan.
Tidak perlu menggunakan instrumen instrumen yang tadi sudah saya jelaskan definisinya. Boleh jadi.
Nanti ditertawakan orang karena nggak tepat definisinya.
Oke, Pak Taufik.
Minta saja melalui kewenangan pengawasan.
Tetapi kalau KPK memang tidak mau, tidak bisa menyediakan.
Karena memang tandem KPK itu pengadilan tipikor.
KPK ini kan penegak hukum.
Dia bukan lembaga pemerintah.
KPK ini penegak hukum.
Tandemnya hasil kerjanya diuji di pengadilan tipikor.
Bang Uci, saya minta tanggapan sekarang dari Pak Taufik. Pak Taufik.
Tapi ini juga satu tambahan dari pertanyaan saya begitu.
Kalau memang intinya kemudian pintu masuknya dari soal meminta membuka BAP itu bukankah dari sederhana dulu ya?
Apakah itu bukannya melanggar peraturan perundangan, Pak?
Tidak ada yang melanggar.
Kami sudah paham itu adalah.
Kpk membuka BAP itu tanpa perintah pengadilan.
DPR itu adalah sudah bekerja seperti itulah sebelum saya lahir barangkali.
Itu adalah hak yang bisa digunakan terhadap semua lembaga yang itu adalah lembaga tersebut adalah lembaga konstitusional negara.
Kemudian itu adalah dia menggunakan anggaran APBN.
Itulah semuanya boleh digunakan.
Kalau tidak itu, lantas bagaimana kemudian fungsi pengawasan yang dilakukan oleh DPR?
Kalau itu adalah persoalannya kecil, mungkin RDP sudah cukup.
Tetapi kalau persoalannya lebih luas, ya, itu mungkin harus kita lakukan dengan instrumen lainnya.
Itu adalah hak angket, interpelasi dan sebagainya, itu harus dilakukan oleh DPR.
Tapi memang benar dalam RDP kemarin itu ada poin keempat yang memang Komisi 3 meminta KPK untuk membuka BAP Miriam.
Terkait penyebutan nama enam nama.
Benar, karena ini kami mengatakan begini.
KPK, Anda telah menyebutkan nama-nama kami.
Telah menyebutkan nama-nama tersebut.
Anda tahu itu adalah, walaupun itu adalah persoalan hukum.
Tetapi itulah menyangkut personal kami.
Karena kami ini tidak melakukan hal tersebut.
Tidak melakukan tekanan.
Karena itu tidak ada kepentingan kami.
Nah, ketika meminta itu apakah itu tidak meminta KPK melanggar hukum tidak?
Membuka BAP yang kemudian.
Siapa yang melanggar pelanggaran hukum kalau misalnya menyangkut misalnya saya itu adalah tertindas karena.
Karena pelaksanaan hukum ini.
Due to process ini yang tidak benar.
Kalau kita adalah melakukan adalah penegakan hukum.
Maka harus dilakukan dengan penegakan hukum yang benar.
Nah ya, kalau misalnya itu melakukan penegakan hukum.
Tetapi tidak melalui due to process of law yang benar.
Itu akan menindas orang lain.
Kami yang persoalkan.
Dilaporkan misalnya. Misalnya
Misalnya ada nama A disebut dalam persidangan.
Karena ini adalah yang langsung kami adalah dengan mitra.
Kalau kita adalah ingin melakukan penegakan hukum.
Maka melakukan dengan melalui sebuah cara cara hukum yang tepat.
Jangan kemudian itu adalah kita bermaksud baik tetapi dengan cara cara tidak baik.
Itu akan menindas orang baik.
Yang kami persoalkan itu adalah bukan.
Persoalan bahwa dia ini adalah nama di situ.
Tetapi yang kami persoalkan adalah due to process of law tersebut.
Itu yang kami anggap tidak benar.
Kenapa orang tidak melakukan?
Di pengadilan langsung dibawa disebut namanya.
Itu bagaimana dengan anak istrinya dan sebagainya.
kalau memang ada
Memang di pengadilan itu bukankah memang di bawah sumpah sebenarnya, Pak?
Artinya memang dia tidak bisa kemudian dengan mudah menebar fitnah.
Karena itu kami bilang yang di dalam proses ini adalah.
Itu adalah orang yang paling.
Yang paling menentukan.
Penyebutan nama-nama ini.
Ya, di dalam kami.
Tidak bisa menghadirkan sekarang beliau ini karena.
Sedang sakit.
Kapan juga belakangan.
Kita akan hadirkan.
Kalau itu adalah di dalam penggunaan hak kita tanyakan kepada beliau itu adalah benar seperti itu tidak.
Apa Pak sebenarnya yang kemudian membuat begini?
Ketika itu personal tadi yang ngomongnya, 6 orang tadi.
Tapi anggota yang lain terasa merasa harus kemudian begitu semangatnya untuk setuju, akhirnya bahkan enam fraksi ikut menggulirkan angket.
Kan sudah saya katakan mereka itu bukan personal saja.
Tetapi adalah pimpinan dari komisi.
Pimpinan komisi itu adalah mewakili sebuah lembaga.
Kalau itu adalah tidak dijelaskan secara.
Kami minta dijelaskan dengan cepat karena jangan terlanjur.
Orang ini hancur nanti.
Kalau hancur orang ini adalah hancur lembaga tersebut.
Itu yang kami minta.
Jadi bukan persoalan menunggu nanti prosesnya, kalau setahunnya itu sudah terlalu hancur mereka.
Adalah secara tertutup.
Ya kepada nggak usah terbuka.
Dan berkaitan dengan itu saja.
ini kenapa tidak berkaitan
tidak boleh karena itu adalah menyangkut
Maksudnya sederhananya gini.
Apakah benar yang dikatakan Novel itu memang pernyataannya Miriam atau tidak?
Kita akan ulas setelah jeda berikut ini.
Kami akan break terlebih dahulu. Tetaplah bersama kami. Saya mencoba menyederhanakan, mudah-mudahan tidak salah nih menurut.
Pak Taufik. Jadi sebenarnya DPR itu ingin agar KPK membuka BAP Miriam. Apakah benar Miriam mengatakan bahwa ada 6 orang
Saya kira dialognya kan sudah panjang tadi ya.
Kalau bicara soal nama nama yang disebutkan.
Sejak awal ketika dakwaan.
Iktp itu kita bacakan.
Pada tanggal 9 Maret itu.
Banyak sekali nama di sana.
Nah, apakah kemudian ketika
Kemudian orang-orang tersebut protes dan.
Meminta KPK mana buktinya?
Sampai nama saya masuk di dakwaan.
Tentu persidangannya jadinya nggak berjalan.
Karena itulah ada.
Diberikan undang-undang mengatur.
Hari, undang-undang pengadilan.
Tindak pidana korupsi, proses persidangan.
Di tingkat pertama. Di sanalah.
Akan dihadirkan saksi-saksi.
Siapa saja saksi tersebut?
KPK sudah agendakan ada 100.
Untuk persidangan selama 90 hari.
Terdakwa tentu juga punya saksi.
Akan melihat kebenaran.
Material dari setiap.
Keterangan yang disampaikan di persidangan.
Itulah yang disebut sebagai.
Sebuah proses hukum.
Ingat nggak dulu pernah ada kejadian ketika
Keterangan di persidangan, kemudian.
Saksi tersebut dilaporkan ke penegak hukum.
Lain. Pada saat itu.
Undang-undang sampai sekarang juga.
Menegaskan di Undang-Undang 31 tahun.
seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan undang undang pengadilan tpkor
Bahwa kita perlu prioritaskan.
Terlebih dahulu penanganan dan penuntasan.
Prosesnya sudah terbuka.
Selain itu, KPK juga tidak.
Sedang hanya mengajukan dua orang ini.
Sebagai terdakwa, tetapi.
Sedang memproses dua orang lainnya.
Di sini yang dulu pada saat menjadi.
Saksi Miriam membatalkan.
Bap tersebut, MSA.
Menjadi tersangka indikasi.
Keterangan tidak benar di pengadilan.
Nah, kita sedang melakukan penyidikan ini.
Kemudian ada keterangan saksi.
Yang terkait langsung.
Dengan penyidikan ini kemudian diminta.
Dibuka di luar proses hukum.
Pidana yang berlaku.
Tentu saja menurut KPK.
Ini tidak tepat.
Kami menghormati secara institusional.
Kewenangan pengawasan DPR.
Karena kalau kami tidak menghormati tentu saja.
Rusaklah hubungan kenegaraan segala macam.
Komisi 3 DPR adalah.
Mitra kerja KPK. Itu jelas kami hadir.
Kami diskusi, kami menerima masukan.
Namun ketika proses hukum dilakukan.
Apalagi ini penanganan kasus korupsi.
Memang ada sejumlah nama.
Anggota DPR yang disebutkan di
Sejak proses dakwaan.
Ada sejumlah nama pihak swasta.
Sejumlah nama di pihak Kementerian Dalam Negeri.
Dan itu tugas dan kewajiban kami.
Untuk membuktikan nanti di proses persidangan.
Garis bawahi dari pernyataan Pak Taufik itu.
Sebenarnya adalah ketika penyidik.
KPK menyebut nama enam anggota.
Yang kalau kita lihat di beberapa dalam.
Surat dakwaan kan tidak ramai ya.
Saya tidak mengatakan tidak ada ya.
Karena saya belum membaca lengkapnya.
Tapi paling tidak yang disampaikan.
Oleh penyidik Novel Baswedan.
Jadi meminta klarifikasi sebenarnya. Benar nggak?
Miriam ngomong begitu gitu.
Bahwa enam orang ini yang melakukan penekanan terhadap Miriam.
Itu tugas hakim.
Ketika seorang saksi hadir di persidangan.
Menyampaikan keterangannya sebagai saksi.
Yang dimaksud saksi itu kan orang yang melihat.
Jadi dia melihat langsung pada saat itu.
Mengalami peristiwa itu.
Atau mengetahui peristiwa.
Itu yang disebut saksi.
Ketika seorang saksi menyampaikan apa.
Yang dia lihat dan dia dengar di persidangan.
Hakim akan menilai apakah benar keterangan yang bersangkutan atau tidak.
Bagaimana cara menilainya?
Melihat kesesuaian keterangan saksi dengan saksi yang lain.
Melihat kesesuaian keterangan saksi dengan bukti yang lain.
Itu domain hakim di persidangan.
Nah, kami menghormati proses hukum ini karena itulah.
Di jalur inilah kemudian proses untuk membuka.
Menguji, membantah atau mempertentangkan alat bukti itu terjadi.
Itu pendapat KPK.
Jadi maksudnya menunggu saja sebenarnya?
Itu pendapat KPK yang kemudian kami sampaikan di depan Komisi 3.
Dengan segala hormat kami tidak berbeda pendapat untuk poin keempat.
Itu secara terbuka kita sampaikan.
Dan kemudian respon pada saat itu adalah.
Pendapat dari fraksi-fraksi kemudian diminta.
Dan sebagian fraksi mengatakan hak angket.
Sebagian lagi sebenarnya belum mengatakan hak angket.
Tapi mengatakan setuju dengan forum.
Namun perlu mendiskusikan dengan fraksi atau mungkin forum yang.
jadi menjelaskan kepentingan jadi menjelaskan kepentingan
Ada KPK dalam saat itu?
Tentu saja itu kan rapat dengar pendapat.
Dan Komisi 3 sekali lagi adalah mitra kerja KPK.
Satu hal lagi yang saya kira penting.
Kalau tadi sempat dikatakan bahwa KPK ingin menyerang DPR.
Menghancurkan DPR itu saya kira sangat tidak tepat.
Pertama, dari aspek penanganan kasus korupsi.
Kita sudah lama menangani kasus korupsi.
Yang diduga terkait, ada sudah banyak yang divonis bersalah.
Yang berasal dari DPR atau DPRD.
Sama dari swasta juga banyak, dari kementerian juga banyak.
Artinya bukan kali ini saja, itu satu hal.
Yang kedua, justru KPK sedang berada dalam posisi untuk.
Memperkuat institusional DPR.
Dan juga institusional partai politik.
Dari aspek pencegahan malah kita sekarang sedang.
Membantu justru ya maksudnya?
Mendesain misalnya isu yang kemarin itu soal pendanaan partai politik perlu di.
Dan membersihkan lembaga yang terhormat dari orang orang yang bermasalah.
Itu adalah tugas yang bayangan kami sepatutnya tentu secara institusional itu didukung.
Misalnya KPK akhirnya mengabulkan membuka itu secara tertutup hanya untuk bagian itu saja.
Bahwa benar Miriam.
Benar atau tidak Miriam mengatakan ada tekanan.
Ditekan oleh enam anggota DPR itu melanggar undang undang tidak sebenarnya?
Bagaimana jika di persidangan yang lain, di kesempatan yang lain, pihak-pihak
Anggota DPR yang lain, karena ini kita bicara forum DPR, juga tanya.
Kenapa nama saya disebutkan dalam dakwaan?
Kenapa nama saya masuk di persidangan?
Apa buktinya? Buka dong kita bikin rapat tertutup.
Apakah proses itu yang kita inginkan?
Saya kira kita semua sama sama punya kepentingan mencari kebenaran material.
Tapi ada proses proses yang berbeda di sana.
Tanggapin dulu Pak Taufik.
Ya, pertama itu adalah salah satu.
Angkat di dalam konteks nanti kalau jadi ya itulah hak angket tersebut.
Jadi bukan itu saja kan sudah saya sampaikan. Iya.
Tapi kan itu pintu masuk, makanya kita bahas pintu masuknya.
Ya, jadi itu sudah salah satu.
Hal hal yang lain kan belum pernah kita mempersoalkan.
Masa tidak nggak boleh?
Kemudian itu kita.
Bukankah itu di publik malah mengesankan gara gara.
Karena itu saya berharap bantuan pers dudukkan persoalannya dengan tepat dalam konteks ini.
Kalau tidak nanti itu akan.
Dihadapi oleh orang lain.
Sebagai setiap warga negara itu dengan sewena-wena.
Berdasarkan karena keyakinan bahwasanya lembaga ini sedang melakukan.
Sesuatu yang sangat baik.
Demi bangsa dan negara.
Maka dia akan.
Melakukan itu adalah karena.
Agar pers dapat mendudukan itu dengan baik.
Maka kita minta keterangan itu dari pintu masukin dulu.
Yang dari pintu masuknya tadi itu.
Kalau disebutkan misalnya.
Akhirnya katakanlah KPK mengabulkan.
Membuka itu secara tertutup begitu.
Nanti misalnya ada pemeriksaan pemeriksaan yang lain.
Atau kasus kasus yang lain.
Begitu juga modelnya.
Semua minta klarifikasi akhirnya.
Kenapa dia harus meminta klarifikasi kalau misalnya adalah
Itu adalah dia tidak merasa.
Dia memang itu adalah.
Berada di dalam kisaran tersebut.
Misal sebutlah saya ini adalah.
Memang saya menerima melakukan korupsi.
Itu kan sudah bisa dibuktikan.
Ya kan, ada alat bukti.
Itu ngapain saya mempersoalkan?
Ya, harus disidang loh.
Tetapi kalau misalnya seseorang.
Yang seperti itu.
Yang seperti itu disebutkan dengan mudahnya 6 orang.
Tapi itu kan di persidangan, Pak.
Artinya maksudnya itu kan dipertanyakan oleh majelis hakim.
Walaupun adalah persidangan, tetapi itu kan sudah sekian lama.
Tidak mengatakan itu nanti menyimpan data atau menyimpan.
Problemnya adalah.
Pertama, Yani itu tidak mengatakan itu.
Itu menurut keyakinan DPR.
Bukan, sudah disampaikan di depan KPK.
Oleh pimpinan Hanura.
Kami telah memanggil.
Benar Anda mengatakan 6 orang ini?
Dia tidak mengatakan, tidak mengatakan.
Berarti dari mana?
Itu adalah namanya Pak.
Berarti dia yang bikin, yang mengarang-arang.
Kalau tidak, kita hadirkan.
Seperti itu harus kita jelaskan.
Kenapa tidak melaporkan Novel misalnya memberikan keterangan tidak benar misalnya?
Barangkali akan dilakukan nanti.
Tetapi ini di dalam konteks sebuah lembaga dengan lembaga yang lain.
Itu harus dilakukan sekarang.
Agar masyarakat itu mengerti.
Bahwasanya itu adalah tidak benar seperti yang dituduhkan itu.
Itu kan hak setiap warga negara.
Apalagi adalah dia pimpinan sebuah lembaga.
Itu menurut saya.
Jadi itu adalah sesuatu yang harus dilakukan.
Karena dia adalah warga negara.
Tidak boleh kemudian adalah sebuah lembaga itu karena merasa itu benar dia.
Lantas adalah melakukan sesuka hatinya kepada orang lain.
Mungkin orang juga akan berpikir gini, Pak.
Publik yang awam.
Kalau misalnya kemudian itu dikatakan oleh penyidik KPK ketika di doorstop.
Oleh pers di luar persidangan, mungkin itu akan menjadi permasalahan.
Tapi masalahnya ketika itu di persidangan, itu saya masih menjadi pertanyaan.
Apakah bukankah itu memang kewajiban memberikan pernyataan sebenarnya?
Kalau misalnya itu pernyataan yang salah, bukankah ada ranah melaporkan pemberian keterangan?
Ini adalah ranah politik.
Karena kami tidak yakin ini adalah mereka.
Enam orang tidak yakin ini adalah prosesnya adalah proses hukum.
Ranah politik. Maksudnya berarti KPK berpolitik dong?
Ke dalam konteks ini.
Kalau dia ini tidak mau membuka itu dari politik.
Oke, baik, kita lanjutkan nanti pembahasannya setelah jeda berikut ini.
Tadi kita bahkan sampai di segmen sebelumnya sudah masuk bahwa ada tudingan. Tidak, bukan di dalam konteks pembelaan jangan orang.
Saya minta tanggapan dari Anda, Bung Uci.
Jadi ke sana ini arahnya malah ya.
Ya, pertama hak angket itu, tadi saya menjawab pertanyaan Pak Taufik ya.
itu undang undang tujuh belas tahun dua ribu empat belas pasal tujuh puluh sembilan
Jadi tepatnya di ayat 3. Saya masih bingung, terus terang saya masih bingung dengan penggunaan istilah hak angket.
Ini tidak tepat.
Jadi silakan kemudian DPR melancarkan fungsi pengawasan, tapi jangan gunakan instrumen yang tidak tepat.
Lagi-lagi sebetulnya kita ini sebenarnya mendudukkan cara yang benar sebetulnya.
Benar bahwa DPR itu punya kewenangan pengawasan, betul.
Tapi gunakanlah instrumen yang tepat.
Kan nggak mungkin dia gunakan instrumen yang keliru.
Kalau saya bacakan di sini, saya tadi sudah bacakan.
hak angket itu hak penyelidikan
Apa yang membuat argumen Pak Taufik salah lah kalau gitu secara sederhananya?
Angket itu hak penyelidikan.
Terhadap suatu, kalaupun suatu pelaksanaan undang-undang yang diduga bertentangan dengan hukum.
Apa sekarang yang bertentangan dengan hukum? Satu.
Penyelidikan terhadap siapa?
Penyelidikan ini terhadap siapa? Terhadap pimpinan KPK, terhadap Novel yang memberikan kesaksian. Objek penyelidikannya.
Terhadap siapa harus jelas.
Kalau hanya meminta keterangan, memaksa meminta keterangan, ada interpelasi.
Ada yang lain. Itu satu ya.
Ini persoalan penggunaan nomenklatur hak angket atau hak yang mana.
Tidak bisa juga kemudian KPK atau lembaga penegak hukum mana pun, tidak hanya KPK.
Polisi, Kejaksaan, Mahkamah Agung, Peradilan.
Itu dipaksa oleh DPR untuk menyerahkan bukti data yang terkait dengan sebuah perkara yang sedang bersidang di pengadilan.
Itu nggak ada jalannya, itu nggak ada.
Bagaimana caranya orang kemudian sedang bersidang, kesaksian dibacakan di persidangan.
Kemudian ada forum warung ngobrol-ngobrol di satu tempat.
Memaksa penegak hukum untuk menyerahkan data yang apa yang diobrolkan di sidang.
Ini kan nggak nyambung.
Walaupun itu DPR.
Boleh jadi nggak paham dengan sistem hukumnya.
Wilayah tata negara di sini berbeda.
Jadi kalau misalnya apa pun kejadian yang ada di persidangan, ikuti persidangan itu.
Apa pun yang ada di sana, kalau kemudian merasa dirugikan secara hukum.
Maka silakan ditempuh cara hukum.
Katakanlah tadi 6 orang personil tadi yang merupakan perwakilan lembaga, pimpinan komisi.
Merasa keterangan Miriam itu salah karena ada sumber lain.
Misalnya tadi disebutkan apa dari Hanura ya, Pak ya.
Yang mengatakan bahwa Miriam nggak mengatakan itu. Tapi
Justru yang paling dirugikan kan Miriam sebetulnya.
Yang kemudian di dalam tanda kutip ya, dikutip oleh Novel misalnya.
Bahwa MSH mengatakan begini gitu.
Harusnya Miriam dong yang keberatan. Saya nggak mengatakan itu kok.
Kenapa kemudian bukan empat orang ini juga yang keberatan?
Kan kita juga waktu itu hadir di sini diskusi dengan Masinton Pasaribu. Ya.
Masinton lebih bagus tanggapannya. Kita tunggu saja proses sidang katanya.
Lah kenapa yang kebakaran jenggot yang lain?
Ini banyak sekali keganjilannya.
Jadi ya kalau kemudian.
Kapan dikatakan itu?
Anu ada anunya. Jadi kalau kemudian.
enggak kapan dulu dikatakan itu jangan kebakaran karena sekarang gak ada jenggot
Sudah berapa lama saya lupa dengan Masinton di sini.
Sebutkan kapan.
Ya, 3 minggu yang lalu, tiga.
Ini adalah prosesnya 2 hari yang lalu.
Jadi kalau misalnya yang merugikan itu.
jadi berubah pandangan maksudnya mas hinton ya
Artinya itu adalah sebelumnya kan belum rapat dengan KPK.
Saya begini. Jadi itulah cara upaya.
Ini adalah menurut saya cara yang tidak benar untuk mempengaruhi.
Kalaupun berubah Mas Hinton silakan.
Jadi orang-orang yang dirugikan silahkan tempuh jalur hukum.
Gunakan jalur yang benar.
Jadi pesan kita sebetulnya dudukkan persoalannya pada yang jalan benar.
Gunakan jalur yang benar.
Nah, hak angket DPR yang akan diluncurkan.
Ini saya juga nggak tahu nih ke depan gimana.
Kita kan belum tahu nih.
Hak angket yang akan diluncurkan itu menurut saya ini keliru besar.
Instrumen ini keliru.
Carilah instrumen lain yang memang bisa digunakan oleh DPR untuk mengawasi.
Tetapi lagi-lagi kasus ini sudah berjalan di sidang.
Sehingga kasus ini sudah masuk dalam sebuah proses hukum di sidang.
Agak repot kemudian lembaga politik memaksa.
Bagaimana caranya memaksa pengadilan untuk
Karena menciumnya tadi masalah politik tadi sebenarnya.
Ya kalau masalah politik.
Silakan kemudian itu didiskusikan saja secara politik.
KPK itu kan jalurnya ke jalur hukum.
KPK tidak boleh berpolitik.
Sekarang saya tanya, apa kemudian implikasinya kalau indikasinya KPK berpolitik?
Mana bukti KPK berpolitik?
Apakah dengan menyebutkan nama-nama mereka yang diduga.
Mereka yang diduga menekan saksi itu berpolitik.
Ini kan tafsiran ngawur juga.
Jadi mana buktinya KPK berpolitik?
Karena KPK fair kok menyebutkan di sidang.
Surat dakwaan ditulis lengkap.
Fakta-fakta sidang dibuka lengkap.
Justru yang berpolitik Komisi 3.
Memang waktunya Pak Taufik menjawabnya.
Jadi begini, Anda ini adalah seorang ahli hukum.
Anda belajar lagi hukum yang banyak.
Yang Anda kemudian berbicara kemudian seperti itu di depan umum.
Mengatakan ini tidak tepat.
Substansinya saja Pak.
Ini yang harus saya jelaskan ya.
Pertama itu adalah saya tanyakan kapan Masinton mengatakan itu.
Ada di dialog di.
Dialog di sini dengan dia 2 minggu yang lalu.
Ini adalah peristiwa ini terjadi 2 hari yang lalu.
Anda itu ketika berbicara seperti itu sudah politis.
Kalau Anda tidak paham.
Itu adalah membawa suatu fakta yang jauh sebelumnya adalah.
Anda tarik kemudian untuk membenarkan ada pernyataan-pernyataan.
Itu udah politis sudah.
Jadi kalau tidak paham politik itu belajar politik.
Saya ingin beritahukan kepada saudara itu dulu.
Kalau saya mengerti.
Untuk saya jelaskan.
Sebentar lagi, kata Ketua KPK.
Ya, Anda akan melihat masyarakat, kami akan mengumumkan.
Sebuah kasus lebih besar daripada EKTP.
Itu politis menurutnya?
Dan sampai sekarang juga tidak diumumkan.
Tetapi itu kalaupun benar itu adalah politis.
Sudah mempersiapkan di psikologi masyarakat.
Ada lagi indikasi yang lain, Pak? Sudah itu yang berpolitik.
Tidak, saya ingin cukup aja masalah Masinton itu 2 minggu yang lalu.
Kalau tidak paham itu sudah indikasi politik.
Itu biar dia pelajari sendiri.
Kalau di dalam persoalan orang dengan mudah mengatakan.
Kalau Anda tidak setuju, laporkan saja kepada polisi.
Tidak bisa seperti itu.
Berkaitan dengan nasib orang.
Kalau misalnya KPK membuka itu jadi angket tidak?
Kalau sekarang ini.
Ini saya tidak bisa mengatakan angket atau tidak angket.
Karena kan persoalan angket sekarang kan bukan persoalan enam orang ini.
Ini adalah persoalan, adalah banyak persoalan.
Yang sama sekali kita tidak mempersoalkan.
Walaupun nanti suatu saat misalnya KPK akhirnya karena.
Mungkin ya, saya tidak tahu.
Ini bukan putusan KPK.
Kalau misalnya akhirnya dibuka.
Berarti belum tahu Anda?
Apakah angket jadi jalan atau tidak?
kalau menurut saya
Jangan tidak jadi jalan lagi.
Persoalan barangkali juga.
Tidak dibuka juga.
Belum tentu juga angket ini.
Karena ini kan adalah masih sikap.
Dari sejumlah orang di Komisi 3.
Hak angket itu kan harus disetujui adalah.
Oleh minimal 25 orang yang berbeda fraksi.
Kemudian harus ditentukan lagi adalah di paripurna.
Tapi Pak Taufik setuju untuk angket ini?
Kalau di dalam konteks itu.
Saya sudah mengumumkan kemarin bahwasannya.
Kita setuju dan semuanya sekarang telah setuju.
Yang menyatakan sebelumnya.
Itu adalah sudah konsultasi.
Itu adalah tiga fraksi yang lain.
Bahkan saya dengar itu adalah.
PKB juga sudah setuju semuanya.
Untuk menggunakan hak angket ini.
Sekarang saya harus minta tanggapan dari Bang Febri.
Karena tadi ada tudingan berpolitik tadi.
Tadi kan kalau Bung Uce jawab.
Itu mungkin kurang mewakili ya.
Karena bukan dari KPK.
KPK diberikan tugas di Undang Undang 30 tahun 2002.
Ada lima tugas sebenarnya.
Tapi salah satunya adalah penindakan.
Dan ada pencegahan.
Nah, kalau tudingannya adalah tudingan berpolitik.
Saya kira tentu tidak.
Karena yang dilakukan KPK saat ini.
Adalah menjalankan proses hukum.
Kasus iktp ini kita lakukan penyidikan pertama itu.
Sejak sekitar bulan April tahun
Jadi cukup lama sebenarnya.
Kita gali informasi sejauh mungkin.
Kita gali informasi sejauh mungkin.
Dan sampai kita minta audit.
Pada BPKP pada saat itu.
Dihitunglah indikasi kerugian keuangan negara.
Ketika menetapkan seorang tersangka. Kami sudah
Kami tetapkan kembali satu orang tersangka lagi.
Dan tidak tertutup kemungkinan kalau memang bukti permulaan yang cukup yang disyaratkan.
Bahwa kemudian proses hukum itu punya implikasi politik, punya implikasi sosial, punya implikasi ekonomi.
Itu di luar domain kewenangan KPK sebenarnya.
KPK tentu bertanggung jawab dengan proses hukum ini.
Salah satu contoh tanggung jawab adalah kalau KPK tidak hati-hati memproses seseorang, mendakwa seseorang.
Itu bisa divonis tidak bersalah misalnya di persidangan meskipun masih ada upaya hukum lain.
Resiko resiko itulah yang kemudian harus kita hadapi.
Singkat saja sebagai penutup, kalau misalnya angket itu jadi digulirkan, KPK akan terganggu tidak dalam penanganan berbagai kasus?
Terutama mungkin kasus yang sedang diangkat betul begitu ya, yang terlihat ke publik adalah kasus KTP elektronik.
Kami punya tanggung jawab untuk menuntaskan kasus iktp ini.
Kemarin kami sudah sampaikan bahwa kalau apa yang diminta tersebut dibuka.
Maka itu beresiko membuat bias penanganan perkara ini.
Dan bahkan dapat menghambat penanganan pengungkapan perkara ini.
Dan saya pikir marilah kita bersama-sama untuk mendukung tuntaskan penanganan perkara ini.
Yang menjadi PR KPK sebenarnya ke depan.
Oke, masing-masing punya argumen masing-masing, tapi kita lihat saja, tidak bisa menuntaskan sini.
Kita lihat bagaimana perkembangan selanjutnya.
Saya berharap penegakan hukum itu adalah harus dilakukan terhadap semua kasus.
Apalagi itu adalah merugikan negara.
Tetapi lakukanlah adalah penegakan hukum.
Melalui sebuah proses.
Hukum yang benar.
Baik, kita akan lihat perkembangannya wacana angket ini apakah jadi bergulir atau tidak.
Apakah KPK terganggu atau tidak dalam penanganan kasus mega korupsi KTP elektronik ini.
kita lihat nanti perkembangan selanjutnya
Sementara waktu, Bung Uce Madril, Pak Taufiqulhadi, dan Bang Febri Diansyah.
Terima kasih, selamat malam.